Berbohong. Hei, kalian mau main-main sama saya? Nggak mungkin lah. Atu nggak mungkin sebodoh itu.
Atau akan terpedaya. Tolong! Jangan! Jangan! Itu memang benar itu. Mereka minta tolong tuh. Ayo.
Tanah berapi. Anggrek menjuntai-juntai. Datuk.
Beneran Cina tuh. No. Hah?
Jangan kasih kau tetap di sana, ya.
Rajojo di langit-langit.
Lama sekali kita tidak berjumpa.
Saya malah berharap.
Ingin bertemu dengan kau lagi.
Bertemu dengan kau adalah suatu bencana.
Jojo di langit-langit, kau berterus terang sajalah.
Kalau kau sebenarnya Ahmad.
Saya kangen sekali sama kau. Saya kangen.
Sekali, saya kangen sekali kalau melihat kombinasi.
Saya nggak mau. Aduh kok.
Apa maksud ucapan kau itu?
saya ladenik tidak ya
Saya tidak ada waktu.
Saya tidak ada waktu untuk meladeni kau.
Tapi kalau kau mau.
Dasar generasi manja.
Mereka bukannya bertanya.
Apa yang harus dilakukan?
Untuk meningkatkan kemampuan mereka.
Mereka malahan tidur-tiduran di sini.
Tanggung jawab hanya bisa dipikul.
Oleh orang yang berpikiran.
Dan berjiwa besar.
Masa gue jauh-jauh dari Jakarta.
buat jadi santapan harimau
Tenang, tenang, tenang.
Sepertinya harimau ini marah sama kita.
Please, kamu harus bantuin kita.
Bantu gimana, Lin?
Ya, kamu kan bisa berubah jadi harimau.
Saya tidak diberi kesempatan untuk berubah.
Kita menghindar terus kita lari.
bisa kita disini lari makan lho
Harusnya saya lebih mencemaskan Alina daripada Kay.
Tapi kenapo, Nek?
Itu.
Mundur semua.
Siapa yang menyuruh kalian tidur siang?
Siapa yang menyuruh kalian tidur siang?
Sebentar, Datu. Jangan marah dulu sama kita.
Kita kan udah jalan ke sini berkilo-kilo.
Masa kita nggak dikasih istirahat sedikit pun, Datuk?
mulai detik ini
Mulai detik ini.
Sejak kalian menginjakkan kaki di Bukit Tunggal.
Kalian harus menuruti segala peraturan yang ada di padepokan ini.
Aku akan melatih kalian.
Buat kalian semua.
Dan kau, Sakti.
Cari makanan di luar.
Cari makanan di luar dah tuh.
Kenapa ndak kita pesan saja?
Kalian pergilah ke arah timur.
sampai ke ujung tim
Sampai ke ujung timur.
Kalian akan menemui sebuah sungai yang deras sekali.
Di sana kalian akan menemui sebuah padepokan.
Padepokan itu bernama Padepokan Kali Asin.
Kita ke sana bukan buat merampok makanan kan?
Gunakan akal sehatmu, Putra Alam.
Sampai di sana.
Kau temuilah penduduk.
Misalkan beras, jagung, singkong.
Atau apa pun yang ada di sana.
Gunakanlah akal pikiranmu.
Dengan segala keramah tamahanmu.
Tugas kalian adalah membersihkan padepokan di sini.
Ratu.
Maksudnya jadi Upik Abu gitu?
Urusan jadwal makan.
Dan jadwal membersihkan padepokan di sini adalah urusan kalian.
Sudah lama sekali.
Aku tidak memasak di sini.
Dan sudah lama sekali.
Aku tidak membersihkan padepokan di sini.
Carilah alat masak.
Dan alat untuk membersihkan.
Di semua sudut padepokan di sini.
Berarti Risa bisa tidur siang lagi dong, Datu.
Kalau misalnya ada kerjaan icip-icip makanan.
Panggil saya Datuk ya.
Risa mau tidur dulu.
Kau tugasmu adalah mencari kayu bakar.
Cari kayu bakar.
Aku tidak pernah bercanda, Risa.
Dan ini adalah kemauan kau sendiri.
Kau sudah kuanggap.
Seperti keturunan ini yang lain.
Dan kau kerjakan seperti yang lain.
Tapi Dato masa tega sih?
Ninggalin cewek sendirian cantik.
Lagi di hutan sendirian buat nyari kayu.
Kalau kau tidak mau mengikuti aturan di padepokan di sini.